Kesal karena kartu ATM miliknya tertelan dan tak bisa mengambil uang.
Seorang warga nekat merusak mesin ATM di kawasan Jalan Dinoyo dengan palu.
Karena aksinya, pemuda yang diduga menderita gangguan jiwa ini
Harus mempertanggungjawabkan perbuatannya di depan polisi.
Inilah perusakan mesin anjungan tunai mandiri atau ATM milik
Salah satu bank swasta di kawasan Jalan Dinoyo, Surabaya.
Pelakunya adalah Kusuma Diah Anggoro Utomo, warga Surabaya.
Pelaku tampak memukulkan palu ke mesin ATM berkali-kali.
Aksi ini terekam CCTV sehingga polisi dengan mudah menangkap pelaku di rumahnya pada Rabu kemarin.
Kepada polisi, dia mengaku merusak mesin ATM karena kesal kartu ATM miliknya tertelan.
Pelaku kemudian pulang dan mengambil palu lalu memukul mesin ATM berkali-kali.
Nggak cair dibulet-bulet no ya. Tapi ada uangnya kamu. Loh, sudah keluar nominalnya kan pasti ada uangnya. Oh gitu. Tapi kamu
Pernah nabung nggak di Bank BCA?
Di kanan.
Juga Gusti Allah nggak percaya. Oh, dikasih Gusti Allah.
Sementara itu polisi mengaku kesulitan dalam penyidikan karena pelaku diduga mengalami gangguan jiwa.
Ternyata orang itu ada gangguan jiwa.
Dan tindakan polisi saat ini akan orang tersebut akan dibawa ke rumah sakit jiwa untuk.
Melakukan pemeriksaan selanjutnya.
Rencananya Kusuma Diah Anggoro Utomo selaku pelaku perusakan ATM ini akan dibawa ke rumah sakit jiwa untuk pemeriksaan lebih lanjut.